Ya Allah, apa yang harus Putri lakukan?
Apa Putri harus melanjutkan balas dendam ini?
Tapi Putri gak mau balas dendam.
Tapi aku juga berhutang budi sama Tante Andis dan Diego.
Kalau nggak ada mereka, aku pasti nggak akan selamat waktu itu.
Saya udah bikinin tapi.
Bu, itu kenapa bisa kerja di sini?
Dia itu bahaya loh, Bu.
Dia selalu pengen tahu urusan orang lain dan.
Pembantu saya satu ini memang suka berhalusinasi.
Tetap aja dia menganggap anak saya Mona.
Sebagai anaknya yang namanya siapa tuh anak kamu?
Putri, Bu, Putri.
Makanya saya kasih kesempatan dia untuk tinggal di sini.
Supaya dia bisa membuktikan sendiri.
Kalau anggapan dia itu salah.
Bu, percaya sama saya.
Dia itu cuma memanfaatin ibu.
Cuma mau morotin duitnya ibu.
Wah, ini nih fitnah nih namanya.
Ini jahat bener ya mulutnya ya.
Ini bener-bener gak yes ya, Bu Andis.
Ini orang ternyata jahara.
Saya aja yang ibu kandungnya Putri bisa menerima kok.
Itu akal akalannya dia aja.
Iya, tapi itu nggak benar, Bu Andi.
Saya tuh gak gitu orangnya, beneran deh, sumpah.
Wah, jahat nih, jahat nih bos nih.
Kamu dengar sendiri kan apa kata Ibu Citra?
Udah deh, mendingan kamu balik sana, Ki.
Ke kontrakan kamu.
Saya balik ke kontrakan, Bu.
Wah, ini gimana urusannya, Bu?
Kan saya kerja di sini, Bu.
harusnya saya ngidep disini dong
Maksudnya besok balik lagi ke sini.
Tapi inget ya, jangan datang kesiangan.
Nanti saya pecat loh.
Gara-gara si Citra bawel.
Saya disuruh pulang deh.
Harusnya kan nginep di sini.
Di rumah yang mewah ini, makan tidur gratis.
Kamu ngapain masih di sini?
Apa yang terjadi?
Jatuh, cepetan, mau kenapa nih jatuh?
Udah cepetan dibawa ke dapur terus kamu buruan pulang.
Tante Citra ke sini karena dia berantem sama Om Roy.
Udah lah, gue udah tau pola pikir lo gimana ya.
Gue tau otak-otakan lo tuh gimana.
Udah lah, lo ngaku aja deh.
Harusnya kalian tuh rukun.
Jangan saling berantem.
Karena kalian tuh sebenarnya kakak adik.
Jangan sampai kayak aku dan Clara.
Aku minta kamu untuk jemput Clara di rumah sakit jiwa.
Iya, karena menurut aku tuh Clara tuh dibully di sana.
Dan Tante Citra tuh butuh Clara.
Butuh teman curhat.
Emang bener kamu tuh putri.
Bukan Mona. Karena kamu peduli sama Clara.
Walaupun aku kayak gini, aku masih punya hati nurani kok.
Tapi aku nggak percaya sama Clara.
Kalau dia ada di luar.
Ya udahlah, terserah dia mau ngapain.
Yang penting aku ngasih tahu kamu kalau misalkan.
Dia tuh dibully di sana.
Pokoknya aku bakal bilang ke Tante Citra.
Kamu akan jemput dia di rumah sakit. Tunggu.
Kamu tuh walaupun Mona atau Putri.
Tapi sama aja hati kamu baik. Lawan tengah. Tak.
Diego, lu kenapa marah ya?
Suaminya? Bukan kan?
Ya gue yang bertanggung jawab atas Mona.
Dan gue berhak deketin dia.
gak tergantung mon
Kenapa sih kalian itu gak akur?
Udah tahu kalian ini kan kakak adik.
Tolong ya, jangan ada dendam.
Kalau ada masalah sama Om Roy, mending dibicarakan di rumah.
Nggak enak, Tan.
Tante gak mau pulang, Raja.
Tante masih mau di sini.
Ini raja apaan sih?
Ganggu rencana orang aja.
Tante, percaya sama aku.
Ada sesuatu yang mungkin bisa memperbaiki hubungan Tante sama Om Roy.
Oke, tante pulang.
Bu, mungkin Raja benar.
Sebaiknya saya pulang.
Makasih ya sudah mau jadi teman curhat saya.
Tante pamit pulang dulu ya.
Yang rukun-rukun ya sama Mas Roynya.
Kamu yang kasih tahu.

Kamu tinggal pilih.
Tinggalkan rumah ini.
Kalau lo lebih milih orang yang udah nyakitin lo.
Ya Allah, aku harus gimana nih?
Dan aku juga gak mau balas dendam.
Dia memang harus selalu dibikin bingung.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Berantemnya udahan dong.
Jangan sampai berlarut-larut masalahnya.
Kamu ngomongnya sama dia tuh.
Yang selingkuh kan dia, bukan saya.
Masa saya yang harus minta maaf sih?
Kalau papa itu tidak selingkuh.
Emang mamanya aja gak mau dengerin.
Kamu gak usah ngeles.
Udah jelas-jelas tadi tuh ya.
Saya lihat kamu mau masuk ke kamar hotel sama perempuan.
Itu kalau bukan selingkuh apa namanya?
Tapi Papa udah jelasin ke Mama tadi.
Itu bukan selingkuh.
Papa dapat informasi dari orang yang mau ngasih tahu Mona.
Corona dibawa-bawa alasan.
Kalau memang kenyataannya Papa mau dikasih informasi.
Ya terus kenapa mereka di hotel?
Tempat lain kan banyak.
Malah tambah berantem.
Pusing deh kepala gue.
Bener juga kata Mona ya.
Mungkin Clara harus dikeluarkan dari rumah sakit jiwa.
Biar papa mamanya nggak berantem lagi.
Udah jemput aku ke sini.
Supaya papa sama mama kamu gak berantem lagi.